Ditunjuknya Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U17 oleh FIFA.
PSSI langsung mempersiapkan timnas yang akan berlaga.
Timnas U17 akan dikirim ke luar negeri untuk menjalani pemusatan latihan.
Dalam konferensi pers Sabtu sore di Jakarta,
Ketua Umum PSSI Erick Thohir mengatakan akan langsung membentuk timnas U17.
Dari hasil seleksi di 9 wilayah.
Nantinya para pemain yang terpilih akan menjalani pemusatan latihan.
Pada Juli hingga Agustus mendatang.
Selain mengadakan pemusatan latihan di dalam negeri,
Erick Thohir juga berencana mengirim timnas U17 ke luar negeri.
Untuk menjalani training camp pada September hingga Oktober mendatang.
Dan untuk kursi pelatih, PSSI masih mempercayakan Bima Sakti.
Sebagai pelatih kepala Timnas U17.
Kita akan memberikan kepada Coach Bima Sakti.
Dan nanti pasti kita akan diskusikan di Exco, mungkin ada pendamping lah.
Ya, pendamping karena ini kejuaraan dunia.
Ya, siapa pun pendampingnya nanti kita diskusiin.
Lalu kalau kita lihat juga untuk persiapan.
Ya, kami akan mengirimkan tim terbaik.
Sementara itu jadwal Piala Dunia U17 yang akan berlangsung 10 November hingga 2 Desember.
Akan berbenturan dengan jadwal konser band asal Inggris Coldplay.
Di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta pada 15 November mendatang.
Dan terkait dengan jadwal bentrok penggunaan Stadion Gelora Bung Karno,
Erick Thohir tak ingin gegabah mengambil sikap.
PSSI masih mencari jalan terbaik atas situasi yang kurang nyaman.
Bagi industri musik dan olahraga.
Tentu hari ini press conference untuk sepak bola, bukan Coldplay.
Jadi saya tidak bisa menyatakan apakah Coldplay itu mundur atau tetap.
Itu harus jadi solusi kita duduk bersama. Ya.
Duduk bersama mencari solusi.
Karena dua-duanya event bagus buat Indonesia.
Jangan juga kita sentral ego bahwa ini yang benar, Anda mesti ngalah.
Tidak, kita cari solusi.
Tetapi saya berharap memang bahwa ketika ada FIFA Match Day.
Saya berharap ke depan tentu.
Lapangan utama tim nasional harus bersiap.